Dalam 2 hari terakhir, Gunung Merapi meletus sebanyak 4 kali.
Letusan keempat terjadi pada Sabtu malam pada jam 19.25 waktu Indonesia Barat.
Letusan tertangkap kamera CCTV milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
BPPTKG dari sisi selatan dan tenggara Gunung Merapi.
Letusan gunung yang berada di perbatasan DIY dan Jawa Tengah ini terjadi lebih dari 4 menit.
Rilis resmi dari BPPTKG menyatakan erupsi ini membentuk kolom setinggi 3 km.
Saat erupsi, arah angin berhembus ke barat.
Untuk ancamannya masih ada di dalam radius 3 km.
Dan memang erupsi yang seperti ini memang masih kemungkinan masih ada terjadi sewaktu-waktu.
Akibat erupsi Gunung Merapi pada Sabtu malam tadi,
Kabupaten Magelang kembali dilanda hujan abu vulkanik tipis.
Dengan radius 20 km.
Seperti yang melanda Dusun Trono, Desa Kerinjing, Kecamatan Dukun ini, Kabupaten Magelang ini.
Jam 7.30.
Terus warga sempat dengar suara apa, Pak?
Ya, mendengar gemuruh itu loh.
Lama nggak, Pak, tadi suaranya?
Sekitar setengah menit lah.
Pak, terus ini dilanda hujan abu ini sudah berapa menit ini, Pak?
Menit, Pak.
sepuluh menitan ya
Tebal atau tipis ini, Pak?
Biasa saja gitu.
Nggak terganggu ya, Pak?
Sejak Jumat siang hingga Sabtu malam kemarin, tercatat terjadi erupsi sebanyak 4 kali.
Saat ini, Gunung Merapi masih berstatus waspada atau level 2.
Masyarakat diminta tidak beraktivitas dalam radius bahaya 3 km dari puncak.
Tim Liputan CNN Indonesia.